Sementara itu pengembang kawasan perumahan besar masih ragu untuk membangun proyek di calon ibu kota baru.
Hal ini disebabkan masih minimnya informasi tentang ibu kota negara baru.
Dilansir dari cnnindonesia.com, Ketua Dewan Pimpinan Daerah Real Estate Indonesia atau REI Kalimantan Timur menyatakan,
Wilayah Kecamatan Samboja di Kutai Kartanegara dan Kecamatan Sepaku Samol di Penajam Paser memang tidak dikenal sebagai pusat permukiman.
Kecamatan Sepaku Samol saat ini hanya berisi lahan perkebunan kelapa sawit dan pertambangan.
Real Estate Indonesia menambahkan sulit untuk menarik perusahaan properti besar untuk membangun rumah di sana karena pertimbangan infrastruktur yang masih belum memadai.
Saat ini pengembang properti besar masih fokus untuk menggarap wilayah sekitar yang padat penduduk seperti Samarinda dan Balikpapan.